Dalam berbagai pernyataannya belakangan ini Presiden Jokowi berbicara cukup keras.
Mengenai eksistensi Pancasila sebagai ideologi bangsa yang mendapat ancaman.
Apa yang sebenarnya diresahkan oleh Presiden Jokowi dan bagaimana solusi mengatasinya?
Kita simak cuplikan wawancara saya berikut ini.
Pancasila adalah rumah kita bersama.
Rumah bersama kita sebagai saudara sebangsa, setanah air.
Tidak ada toleransi sedikitpun bagi yang mengganggu Pancasila.
Satu lagi Pak Jokowi yang saya jujur secara pribadi terkesan ketika pidato Bapak.
Selain soal itu, saya kutip nih Pak supaya nggak salah nanti saya dimarahin sama Bapak.
Bapak ngomong begini, tidak ada toleransi sedikit pun bagi yang mengganggu Pancasila.
Itu Bapak katakan dengan sangat tegas, dengan agak bergetar gitu Pak.
Ada problem ideologi yang serius kayak sepertinya Pak ke depan ini.
Kalau kita bicara Pancasila sudah final lah, sudah final.
Jangan ada yang membicarakan lagi.
Itu sudah final, itu sudah kesepakatan para pemimpin-pemimpin terdahulu.
Para pejuang, para founding fathers kita, para tokoh agama.
Para tokoh-tokoh pada saat itu sudah sepakat.
Ada problem sampai Pak Jokowi ngomong gitu kan berarti di lapangan kelihatan Pak problem.
Ya, saya kira masyarakat kan tahu, saya kira saya tidak jelaskan bahwa ada upaya-upaya.
Untuk memasukkan ideologi lain, ideologi dari luar untuk masuk ke negara kita.
Ancaman radikalisme juga seperti itu, Pak?
Arahnya ke sana. Jadi radikalisme, intoleransi sudah.
Saya kira tidak kita beri toleransi lagi.
Obatnya seperti apa? Ini kan penyakit nih Pak.
Antibiotiknya itu apakah sama yang seperti kita lihat belakangan ini kan ada.
Nanti setelah pelantikan kabinet ini baru kita siapkan semuanya.
Tapi yang jelas apa yang saya sampaikan itu pesan sederhananya bahwa kita sangat serius menangani apa yang saya sampaikan tadi.
Masih dalam rangka suasana kemerdekaan, kita sampai hari ini masih menghadapi problem yang serius terkait intoleransi dan ancaman radikalisme.
Apakah ini problem ideologi yang serius atau ini hanya persoalan kecil yang menjadi riak-riak semata?
Bagaimana negara melihat hal ini, kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Theo Litaay, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
Bang Teo, thank you, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Mbak Eva Sundari, anggota DPR fraksi PDI Perjuangan.
Mbak Eva, thank you sudah datang.
dan ini sudah datang
Sudah lama nggak ketemu, 13 bulan, 3 purnama.
Ada Profesor Rais Hikam, analis politik senior. Prof Ikam, thank you sudah datang.
Kita bicara mengenai masih dalam suasana kemerdekaan.
Presiden kemarin dalam wawancara bersama kami mengadres betul bahwa ada problem ideologi.
Ada problem soal radikalisme dan intoleransi katanya agak susah gitu kita selesaikan gitu.
Bang Teo, ini apa yang membuat presiden kemudian begitu lebih care dengan problem ideologi ini?
Apa problem depan mata yang kemudian di.
Dilihat oleh presiden sih bang sebenarnya bang?
Saya kira begini, Mas.
Pada saat kita akan memasuki era baru dari kehidupan sebagai bangsa.
Memasuki situasi sebagai negara G20.
Jadi kita berpendapatan menengah, negara yang semakin maju.
Tentunya satu persoalan yang menjadi.
Pertanyaan bagi kita adalah siapa kita?
Kita makin hadir di tengah-tengah situasi global.
Di mana di dalamnya ada banyak ideologi yang juga saling bersaing.
Dan di tengah-tengah globalisasi semacam ini.
Informasi itu hadir di tengah-tengah kehidupan masyarakat secara sangat cepat.
Sehingga kadang-kadang juga tawaran-tawaran ideologi itu menjadi.
Ramai dihadapi oleh masyarakat.
Nah, pertanyaannya apakah kita akan begitu saja mengambil apa yang ada datang kepada kita?
Ataukah kita ingin untuk kembali menegaskan identitas kita sebagai diri kita.
Yang di mana kita dibentuk sejak awal.
Nah, kalau kita kembali kepada awalnya.
Maka tentunya kepada Pancasila.
Sebagaimana yang dibangun oleh founding fathers kita.
Bung Karno menetapkannya pada tanggal 1 Juni.
Sudah cukup meresahkan belum bang?
Buat presiden sekarang sampai kemudian dalam pidato visi politik di Sentul.
Diadres betul secara jelas dalam wawancara kami juga.
Presiden mengadres betul itu masalah ideologi itu. Ada.
Ada kerikil-kerikil yang membuat resah presiden.
Apa yang paling membuat resah sebenarnya?
Saya kira sebenarnya kita semua merasakannya ya.
Jadi di dalam pemilu lalu bisa kita lihat bahwa persoalan yang terjadi bukan saja.
Tawaran untuk konsep pembangunan.
Tetapi juga ada persoalan politik identitas yang menguat yang di satu sisi.
Itu justru menyebabkan seakan akan kita kehilangan pegangan.
Dan kita menjadi ragu-ragu terhadap Pancasila yang kita miliki itu.
Nah, di sini saya pikir.
Dirasakan juga oleh Bapak Presiden.
Saya mau ke Mbak Eva dan Prof Ikam.
Tadi Bang Teo katakan ada keresahan ideologis.
Tapi yang menjadi pertanyaan publik.
Apakah hanya orang yang kemudian tertarik dengan ideologi lain selain Pancasila?
Tapi apakah juga punya dampak-dampak yang langsung real?
Dialami oleh masyarakat.
Kita akan bahas itu usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Mbak Eva, bagaimana melihat ini kan?
Kita bicara kemerdekaan.
Kalau kata Bang Teo kita menatap 4.0 aja sekarang ke depan.
Tapi ada problem-problem ideologis katanya yang belum selesai.
Dan itu menjadi keresahan presiden.
Saya pikir fakta sudah banyak terpapar ya.
Bagaimana radikalisme di tingkat pelajar.
Di tingkat birokrasi.
Bahkan di angkatan ya TNI Polri dan semua.
Dan merata ini termasuk yang di BUMN BUMN.
Nah, sementara Pak Jokowi yang maunya fokus ke SDM ya.
Tidak memiliki syarat untuk melompat ini.
Harusnya outward looking, dia masih inward looking.
Jadi kan gandoli ya kalau orang Jawanya.
Gandoli mau lompat, Gandoli.
Dan jangan lupa dampaknya disintegrasi itu loh.
Nasionalisme itu kan syarat untuk orang berkompetisi ya.
Not only dari kemarin ke sekarang lebih bagus.
Kita harus lebih baik dari negara negara lain.
Itu kan nasionalisme.
Nah, ketika nasionalisme itunya digerus oleh transnational ideology ini ya.
Ini menyebabkan Pak Jokowi yang sangat pengen melompat ini.
Nggak bisa begitu loh.
Jadi kepemimpinan.
Gandoli itu betul-betul terasa tuh Pak.
Punya mereka punya agenda sendiri kok.
Masa BUMN yang harusnya untuk kinerja.
Itu terjadi seperti itu, Mbak Eva?
Masya Allah banyak terpapar itu kita juga loh.
Kok seperti ini gitu.
Di Telkomsel, di BI, di BRI dan semuanya.
Kalau kita Prof Ikam.
Ini tadi kan itu kan apa yang terjadi.
Fakta-faktanya seperti itu ada yang gandoli.
Dampak yang paling terasa apa, Prof Ikam?
Dari efek itu, side effects-nya untuk kehidupan kita sehari-hari sebenarnya?
Ya, dampaknya yang paling real tentu kalau bagi pemerintah adalah.
Terganggunya proses kerja yang harusnya dikerjakan sekarang dan yang akan datang.
Sekarang ini aja.
Karena terjadinya berbagai macam kasus seperti Papua.
Seperti kasus intoleransi.
Itu semuanya kan ada yang mengatakan itu sebagai dampak.
Apa namanya, kelanjutan dari radikalisme.
Tapi juga itu merupakan sesuatu yang dibuat di dalam rangka untuk mengganggu pemerintah yang akan datang.
Oh, sengaja dibuat berarti?
Iya, artinya ada analisis seperti itu. Yang
Ya terserah Anda mau percaya pada analisis itu atau tidak.
Tapi yang jelas saya pernah mengingat.
Kalau soal Pak Jokowi menang pilpres itu.
Saya kira saya paling nggak taken for granted.
Masalahnya setelah itu apa yang akan terjadi.
Nah, saya khawatir dan semoga saya salah bahwa ini bukan seperti yang saya khawatirkan.
Akan berlanjut sampai nanti.
Tapi bahwa ideologi mengalami masalah di Indonesia ini sebetulnya fenomena universal.
Amerika yang katanya sangat stabil aja sekarang diancam oleh white supremacist.
Dan di Eropa juga terjadi seperti itu.
Nah, masalahnya sekarang kalau saya melihat dari dialektika ideologi.
Jangan-jangan kekuatan ideologi kita ini juga dipertanyakan.
Karena tidak ada pembaruan pembaruan interpretasi yang relevan sehingga bisa membendung itu.
Makanya reaksi Pak Jokowi membentuk BPIP itu menurut saya timely, sangat pas.
Hanya masalahnya sekarang BPIP ini mau kerja apa?
Apakah akan jadi PP 7 atau tidak.
Narasinya harus narasi kekinian yang betul-betul mengena ke masyarakat.
Anda lihat evaluasi Anda, ini kan kalau kita lihat punya penyakit.
Cure-nya, antibiotiknya menurut Anda melihat untuk mengantisipasi membendung hal-hal ini?
Apakah kita akan melihat apa yang terjadi dengan misalnya HTI misalnya yang akan dibubarkan? Yang
Apakah ini akan berlanjut resep-resep seperti ini menurut Anda?
Ada beberapa solusi yang ditawarkan ya.
Kalau saya memang di dalam madhab saya ini adalah lebih ini pada penegakan hukum.
Sebab demokrasi itu tidak akan bisa tegak kalau.

Pendekatan teologis, moral, minta maaf dan lain sebagainya. Harus ada solusi.

Lain. Itu akhirnya mempunyai keadilan dan kemudian masing-masing belajar. Siapa pun yang berlaku ya, siapa pun yang melakukannya itu ya.
Harapan saya, Mas Budi, adalah bahwa akhirnya para pemimpin agama dan lain sebagainya itu menciptakan code of conduct di dalam melakukan kehidupan beragama.
Terutama di dalam dakwah dan apa yang disebut evangelism.
Kalau nggak begitu, kalau Anda terus membiarkan masalah kayak gini, nggak akan bisa kerja.
Sehebat hebatnya KSP, sehebatnya PDIP nggak akan bisa kerja kalau diganggu terus menerus.
Itu yang mau kita tanya ke istana, Bang Teo.
Ini apa antibiotiknya, apakah mengharapkan tadi code of conduct, kesadaran para pemuka agama untuk menciptakan apa namanya situasi yang damai gitu?
Atau penegakan hukum yang lebih keras lagi sehingga ada unsur paksaannya gitu di sana.
Apa antibiotiknya sebenarnya?
Saya kira ada beberapa pendekatan ya yang bisa digunakan.
Jadi yang pertama itu kita juga penguatan budaya.
Jadi budaya kita itu kembali untuk kita.
Jadi kalau sebelumnya kita sepertinya melihat bahwa budaya, tradisi itu sesuatu yang sifatnya bagian dari masa lalu yang kuno.
Sekarang malah justru kan sering di.
Itu merupakan modal kita untuk bisa berkembang lebih maju lagi.
Nah, kita lihat negara-negara yang maju seperti Jepang, Korea Selatan misalnya.
Mereka bisa menjadi negara modern dengan identitas budaya yang kuat.
Nah, di dalam acara-acara kenegaraan sekarang.
Kita kembali lagi mempromosikan misalnya baju adat dan jadi ciri-ciri kebudayaan kita dimunculkan.
Jadi kita merayakan sebenarnya kekuatan identitas kebudayaan kita.
Itu satu cara, satu strategi untuk juga memperkuat.
Itu soft diplomasinya itu ya.
Jadi itu salah satu pendekatan.
Bagaimana dengan penegakan hukum yang kemudian tadi Prof Ikam katakan?
Apakah akan kita akan lihat ada HTI HTI lain misalnya dalam konteks yang seperti itu gitu?
Apakah akan ditemukan lagi kasus kasus seperti itu?
Atau cara cara seperti itu, Bang Teo?
Ya, tantangan kita saat ini, Pak, itu adalah bahwa kita berhadapan dengan model tindakan pelanggaran hukum yang baru.
Dengan memanfaatkan teknologi.
Jadi misalnya lihat hari ini kan banyak hoax dan disinformasi yang muncul bertebaran di mana-mana.
Sehingga tampaknya sudah sampai level untuk mengancam persatuan dan kesatuan bangsa.
Nah, oleh karena itu yang dilakukan oleh Mabes Polri adalah mengembangkan satu pendekatan baru.
Dalam penegakan hukum dengan memunculkan yang Direktorat Tindak Pidana Cyber.
Jadi saya kira itu juga salah satu bentuk.
Dan mereka cukup aktif saat ini untuk mendalami bidang ini dan kemudian melaksanakan tugas tugasnya.
Dan sekaligus melakukan edukasi sebenarnya kepada publik.
Karena penegakan hukum, saya setuju dengan penegakan hukum itu, di satu sisi dia juga sosialisasi hukum.
Dan juga mendidik masyarakat.
Untuk menjadi taat hukum.
Oke, Mbak Eva, kita setelah break kita akan bicara mengenai ada penelitian dari SMRC bahwa dalam 7 tahun terakhir kualitas demokrasi kita agak menurun.
Salah satunya adalah kebebasan sipil.
Di mana yang paling esensi bagaimana orang tidak bisa merayakan dengan sangat mewah kebebasan beragama dan mengekspresikan keagamaannya.
Apa yang terjadi? Apakah ini juga bentuk dari dampak ideologisasi yang salah itu?
Jadi efeknya seperti itu kita akan bahas usai.
Kami akan segera kembali. Oke, ada problem tadi yang dibaca oleh SMRC, Mbak.
Kita dengarkan dulu apa analisa dari SMRC sebelum kita bahas di sini. Kita lihat memang ada kecenderungan menurun sejak tahun 2013. Setelah sebelumnya selama 5 tahun berturut-turut mengalami.
Kemajuan yang signifikan. Indonesia termasuk salah satu yang negara demokratis dalam pengertian tingkat kebebasannya sangat tinggi. Indikator utama yang membuat Indonesia ini menurun kualitasnya.
Indikator besar, yang pertama itu hak-hak politik, dan yang kedua kebebasan sipil. Ternyata yang menurun itu pada aspek kebebasan sipil. Oh gitu, Mas. Nah, kita cek.
Paling berpengaruh dari aspek civil liberty.
Yang pertama soal warga menurun dari aspek kebebasan beragamanya.
Itu dalam 7 tahun terakhir orang merasa semakin takut untuk berekspresi, untuk menyatakan dirinya dan beribadah sesuai agama dan kebebasannya.
Mbak Eva, gimana melihatnya?
Ya, tapi saya mau melanjutkan ya.
Jadi riset terakhir.
Dari Wahid Institute menunjukkan justru ada perbaikan di dalam kebebasan beragama.
Oh, justru ada perbaikan.
Ya, kapan momentum dua indikatornya.
Turning point ya mbak?
Dua indikator dulu ya.
Yang pertama adalah insiden yang dilaksanakan oleh sipil.
Misalkan ormas-ormas intoleran itu turun.
Dan yang kedua dari kebijakan-kebijakan pemerintah itu turun juga.
Ini mulai disahkannya undang-undang ormas dan ITE itu signifikan sekali.
Orang menjadi berperilaku beda dari yang sebelumnya yang luar biasa seenak enaknya ya.
Dan ini kombinasi dari penegakan hukum yang tegas.
Pokoknya orang sudah mulai nyebar langsung di persekusi persekusi gitu ya.
Walaupun tidak dibui.
Nah, selama pilpres kemarin menggila lagi.
Tapi kemudian penegakan hukum itu yang kemudian menertibkannya.
Jadi langsung ditangkap ditangkap begitu.
Dan menjadi tenang, orang jadi takut.
Bahkan banyak yang keluar negeri kan.
Kalau dilihat.
Terus yang berikutnya.
Yang tadi ada pertanyaan.
Saya melihatnya begini.
Ketika masa pasca reformasi.
Dan Pancasila dihilangkan.
Kemudian P4 juga hilang.
Nah, nation building itu ditangkap dan dibajak oleh kelompok radikalisme ini.
Masuk ke dalam pendidikan agama.
Kemudian juga ada di ormas ormas yang ada di perguruan tinggi.
Dan bahkan berani deklarasi bahwa PTN ini, PTN ini untuk kemudian khilafah dan seterusnya.
Jadi menurut saya apa what to do next ya.
Itu ya harus nation and character building itu diteruskan.
Jangan sampai ada ruang kosong yang kemudian dibajak oleh ideologi yang lain.
Jadi saya senang ketika Pak Jokowi dan Mendikbud misalkan.
Pancasila harus dihidupkan lagi.
UGM juga bergerak.
Kemudian Unpad juga.
Undip juga bergerak dan seterusnya.
Mudah-mudahan kampus ini paham bahwa peradaban itu dibangun dari sistem pendidikan.
Terutama perguruan tingginya.
Nah, itu dia Prof.
Apakah hanya sistem saja atau personnya?
Ini karena aktor aktor di bawah ini kan masyarakat sipil, tokoh masyarakat, pemuka agama ini juga orang orang yang penting sekali untuk bisa menjadi curing system untuk kayak seperti ini.
Ya, saya kira dua-duanya ya, Mas.
Karena tidak mungkin kita hanya bicara manusianya.
Tetapi juga sistemnya juga.
Tapi yang menarik Anda tadi.
Justru menurut saya sesuatu yang jarang dibicarakan.
Perkara ini masalah ada ideologi, kemudian ada konflik, ada radikalisme.
Yang menurut saya yang paling bertanggung jawab sekarang adalah masyarakat sipil.
Yang paling bertanggung jawab justru.
Bukan negara lagi.
Negara memang masih harus dikritik juga.
Tapi sumber-sumber perpecahan, sumber-sumber intoleransi dan tempat radikalisme disemaikan itu justru.
Ini kan ironis.
Pada zaman Orde Baru, zaman otoriter, itu negara yang paling banyak dikritik karena abuse of power, human right.
Tapi sekarang ini justru masyarakat sipil.
Oleh karena itu pendekatan pendekatan untuk membereskan masalah itu dengan mengajak masyarakat sipil.
Ya, apakah itu soal gakkum atau apa pun namanya.
Itu masyarakat sipil betul betul harus dipilih dan dipilah.
Karena memang betul-betul ya.
Kalau ini berbahayanya pasca reforma apa pasca pemilu.
Kalau di dalam elektoral politik nanti itu oposisinya cuma satu.
Itu oposisi masyarakat sipil akan membesar.
Dan itu lebih serius karena oposisi masyarakat sipil itu unruly biasanya.
Nggak seperti yang ada di elektoral.
Makanya saya selalu mendorong 02 itu jangan tergoda-goda.
Lebih baik Anda memperkuat.
Tapi tadi Anda katakan masyarakat sipil punya peran yang penting.
Peran penting untuk menyembuhkan termasuk juga merusak hal ini.
Menurut Anda kesadarannya seperti apa, Prof?
Bagaimana orang pemuka agama, masyarakat sipil bisa menghormati orang yang berbeda agamanya.
Kebebasan beragama tadi katanya orang semakin takut untuk mengekspresikan bahwa kami berbeda.
Ya karena munculnya kebebasan di bawah itu ya.
Kemudian dipakai untuk mengekspresikan pandangannya.
Sayangnya pandangan itu kemudian menjadi sangat opresif.
Ya, munculnya kelompok-kelompok yang mendinai atau menolak apa namanya perbedaan.
Yang diinginkan oleh beliau adalah multikulturalisme malah ditolak.
Pendekatan budaya yang ditawarkan Bang Teo tadi menurut Anda cukup efektif?
Harus itu sangat bagus.
Cuma apa efektif atau tidak tergantung sejauh mana pemerintah juga menggunakan itu.
Kalau hanya untuk selebrasi ya.
Enggak, karena menurut saya multikulturalisme itu hanya efektif apabila masing-masing ikut merayakan apa yang beda tadi itu.
Kalau membeku hanya gondeli yang punyanya dia sendiri, nggak akan efektif.
Berarti kan membangun kesadaran dan sensitivitas itu penting tuh, Bang.
Bagaimana meneteskan apa namanya obat itu dari atas sampai sehingga semuanya lukanya itu sembuh gitu di bawah itu, Bang.
Saya kira ini tadi disinggung misalnya soal penegakan hukum ya.
Saya kira satu hal juga yang penting adalah budaya hukum.
Nah, ini saya kira perlu untuk ditanamkan juga kepada masyarakat kita.
Sehingga kemudian dari situ terbentuk sikap dan perilaku yang kemudian tanpa harus diperintah, diancam, disuruh-suruh.
Orang sudah bisa bertindak secara tertib.
Orang menghargai orang lain karena perbedaan misalnya ya.
Misalnya kasus yang terjadi di Surabaya kemarin, persoalan yang terjadi dengan Papua kemarin.
Mengenai soal apa identitas budaya dan.
Dan itu asalnya dari ormas kabarnya itu bang ya?
Ya, dan itu sebenarnya kalau kita memiliki budaya hukum yang kuat, yang di mana menghormati pluralitas kita, kebinekaan kita, menghargainya sebagai satu kekayaan.
Mestinya masalah-masalah itu tidak muncul.
Jadi saya kira itu juga satu tantangan itu yang perlu untuk kita perkuat.
Oke, alokasi anggaran bang, kalau kita bicara teknis gitu kan ini penting juga.
Jangan bicara menghimbau aja Bang Teo.
Misalnya apakah ada Andreas di situ, apakah ada suntikan vitaminnya di situ?
Jadi sehingga kita percaya bahwa pemerintah itu serius untuk mengatasi problem ini gitu.
Ya, tentu dari sektor pendidikan ini menjadi sangat penting ya.
Jadi pendidikan adalah sektor strategis untuk penguatan identitas budaya dan ideologi bangsa sebenarnya.
Dan oleh karena itu pemerintah berusaha untuk memenuhi apa yang diamanatkan oleh konstitusi dari segi politik anggaran, bahkan melebihinya.
Dan sebenarnya pendekatan yang dilakukan melalui pendekatan kelembagaan seperti BPIP itu adalah bagian dari usaha untuk edukasi publik mengenai ideologi kita.
Jadi selain penegakan hukum tapi juga ada soft diplomasinya di situ sehingga dua-duanya jalan ya.
Perlawanan apa, fight back seperti apa yang kemudian bisa kita bayangkan Prof Ikam dan Mbak Eva jika penetrasi obat ini akan terus dilakukan oleh masyarakat sipil, oleh akademisi, media massa, termasuk pemerintah gitu.
Ada yang pasti nggak suka dengan perbaikan ini misalnya.
Nah, nggak suka nggak suka itu jangan sampai masing-masing kelompok membangun dinding-dinding yang kemudian orang tidak berinteraksi.
Yang saya ngomongin ini adalah integrasi. Multikultural bagus, tapi jangan gandoli punya dia sendiri.
Jadi jangan bikin perumahan yang eksklusif, parkir yang eksklusif, kolam renang yang eksklusif.
Orang jadi nggak berbaur.
Jadi multikulturalisme itu bukan dibelajari ya.
Dilakoni bersama-sama.
Saya itu sangat gembira ketika saya SD itu ada Tionghoa, ada India, ada macam-macam, ada Bali, Padang.
Itu saya tumbuh berkembang nggak ada kebencian, nggak ada kecurigaan loh terhadap orang yang berbeda.
Tapi sekarang kan sekolah-sekolah eksklusif.
Sekolah yang muslim apa nggak mau terima.
Lomba aja nggak mau loh.
Fakta-fakta di lapangan itu terjadi.
Shock itu, iya.
Karena lomba untuk Katolik sendiri.
Dulu nggak ada itu.
Zamannya Orde Baru malah.
Itu malah integrasi itu bagus.
Saya ke depan sih ngomong, saya inginnya ada integrasi, ada kesadaran dari sipil.
Jangan kemudian diperintahkan oleh negara.
Tapi si P sendiri harus memberikan rehabilitasi diri.
Jangan seperti yang sekarang.
Kita pernah punya masa integrasi yang bagus sekali.
Sekolah negeri kok khusus muslim itu kan saya sangat sedih kan.
Sampai yang Kristen tuh nggak diajari lama loh.
Sebelum putusan MK ya.
Nggak ada pelajaran bahasa untuk agama lain.
Prof Ikam, satu menit terakhir dari Anda.
Bagaimana mencetak kewarasan kewarasan di tingkat lokal.
Sehingga healingnya itu dari masyarakat sipil saja.
Jadi jangan dicucui sama negara.
Ya, anggaran juga penting.
Tapi kan masyarakat sipil harus punya healing proses sendiri.
Ya, organisasi masyarakat sipil yang harus menjadi pelopor di situ.
Dan mereka harus makin sering melakukan dialog dialog.
Bukan hanya dengan pemerintah.
Tetapi dengan sesamanya.
Misalnya ini kita sekarang ada masalah yang sangat serius.
Hubungan lintas umat beragama.
Itu mereka yang harus menyelesaikan.
Jangan masing-masing malah membongkar apa namanya video-video mereka sendiri-sendiri.
Makanya saya tadi bicara tentang kemungkinan membuat code of conduct.
Kalau sudah ada code of conduct.
Bisa jadi akan menjadi hukum positif.
Bisa jadi juga cuma.
Konsensus yang bisa dilakukan.
Tetapi itu akan bisa mengerem perlawanan perlawanan.
Karena yang lawan-lawan itu kesenangan kalau semakin rame itu.
Oh gitu, Prof. Oh.
Karena dengan cara gitu mereka memobilisasi sentimen.
Mereka mudah memobilisasi diri mereka untuk melakukan perlawanan.
Jangan lebih jago dari Bang Teo kali, kawan-kawan.
State dalam hal ini kalah karena apa?
Karena teknologi informasi yang demikian masif.
Jadi Anda akan sulit mengontrol itu.
Media yang formal atau yang mainstream aja kalah sama yang seperti itu.
Oleh karena itu lebih baik ada kerjasama yang terus menerus.
State dan media mainstream bisa kalah.
Tapi kita juga harus kalah dengan waktu kali ini.
Waktu kita sudah habis, nuwun sewu.
Mantranya ini karena memang kita apa namanya bicara ini harusnya 2 jam lebih.
Karena panjang sekali dan penting sekali untuk kita lakuin ke depannya.
Terima kasih Prof Ikam.
terima kasih mbak eva
Terima kasih Bang Tio atas perbincangannya.
Mohon maaf waktunya tidak begitu banyak pada malam hari ini.
Demikianlah demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.